Kementerian Perhubungan resmi mengeluarkan Peraturan Menteri Nomor 59 Tahun 2020 tentang
Keselamatan pesepeda di jalan. Dalam peraturan tersebut, para pesepeda diharapkan memahami.
Teknis keselamatan dalam bersepeda di antaranya memahami rambu ataupun isyarat tertentu jika.
Ingin belok ataupun berhenti. Pesepeda juga diharapkan bisa melengkapi sepeda miliknya.
Dengan bel, alat pemantul cahaya, sistem rem yang memadai, hingga penggunaan spakbor. Untuk
Penggunaan spakbor terdapat pengecualian bagi sepeda balap dan sepeda gunung. Berbagai respon.
Pun disampaikan para pesepeda terkait adanya peraturan Menteri Perhubungan tersebut.
Kemarin saya baca sekilas, memang ada beberapa peraturan menurut saya bagus ya. Cuman kebetulan.
Saya baru pengguna sepeda baru, artinya memang beberapa persyaratan yang di.
Apa namanya, ditetapkan oleh SK Menteri Perhubungan itu mungkin belum bisa.
Saya lengkapin semua, terutama helm ya. Belum dengar sih. Ya intinya kalau untuk kebaikan sih ya Pak.
Aja sih mungkin diikutin ya, tapi ya namanya aksesoris sih kalau misalnya benar-benar nggak.
Diperlukan ya ngapain dipasang gitu aja. Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi.
Setiadi mengatakan, peraturan tersebut dibuat dengan tujuan agar tercipta tertib berlalu lintas serta menjamin keselamatan.
Pesepeda di jalan. Lebih lanjut, Budi menjelaskan Peraturan Menteri Nomor 59 Tahun 2020 juga
Membahas terkait fasilitas pendukung bagi pesepeda, seperti lajur pesepeda, rambu lalu lintas, dan
Fasilitas parkir. Ke depannya, lahan-lahan parkir diharapkan dapat tersedia di sejumlah fasilitas.
Umum seperti sekolah, tempat ibadah, pusat perbelanjaan, hingga gedung perkantoran. Kita harapkan.
Implementasi bisa langsung cepat. Jadi kemarin saya sudah berkirim surat kepada Pak Gubernur dan
Kepada kantor-kantor baik tingkat pusat maupun di daerah untuk segera juga menyiapkan beberapa.
Fasilitas pendukung bagi pesepeda. Tidak hanya di kota-kota besar saja, tapi juga ada.
Termasuk kota-kota kabupaten. Dalam Peraturan Menteri Nomor 59 Tahun 2020.
Nantinya pemerintah daerah diberi keleluasaan untuk mengatur bagaimana teknis penerapan dan
Bagaimana penggunaan sepeda di daerahnya. Hal tersebut untuk menyesuaikan karakteristik.
Serta kebutuhan di masing-masing daerah. Tim Liputan CNN Indonesia.